Mana mungkin beta marah sama nona.
Tapi beta juga.
Tidak bisa memaksakan perasaan beta untuk nona toh.
Sama kayak rasa sayang gue ke keluarga.
Gak akan pernah putus.
Kayak hubungan gue sama Farel.
Karena gue takut.
Takut banget kehilangan lo.
Gue gak mau hubungan persahabatan kita.
Lepaskan nona itu begitu.
Bukan tentang orang lain.
Lihat deh, ini gara-gara live IG gue kemarin.
Ini followers gue gak nambah-nambah.
Erin, kayaknya lo harus bikin sesuatu yang unik deh.
Ah, itu mah modus lo aja kan pengen dapet tas branded dari gue, ya kan?
Kok modus sih, gak percaya?
Karena jarang banget kan orang buat video kayak gitu.
Ya orang-orang bakalan iri sama gue karena gue punya bestie kayak lo.
Sebaik lo gitu.
Ada benarnya juga sih idenya Bella.
Tidak, Nona Riva.
Mana mungkin beta marah sama nona.
Tapi beta juga.
Tidak bisa memaksakan perasaan beta untuk nona toh.
Beta sekarang sudah terbebas dari pikiran yang selama ini menjajah beta.
Untuk mengatakan beta punya perasaan cinta ini buat.
Gue berharap banget.
Kita bisa sahabatan selamanya, Nadif.
Gue minta maaf ya.
Akan jaga.
Katorang semua.
Makasih ya, Nadif.
Ini Bel, gue kasih tas buat lo.
Ini bagus banget tau.
Oke, sekarang gue edit dulu videonya.
Ngasih canda ke temen.
Tapi ngasih tas branded ke temen.
Gue yakin pasti bakal banyak banget.
Makasih banyak ya.
By the way, ini beneran buat gue kan?
Ya enggak lah, ini kan cuma buat konten.
Ya buat gue dong.
Kan lo tadi udah ngasih ke gue.
Lu gue kasih tas tapi bukan yang ini, kan masih banyak.
Mas branded gue yang lain.
Ih, ini rusak.
Orang udah dikasih diambil lagi.
Ini like-nya udah lebih dari 100 loh, Bella.
Padahal gue baru ngepost berapa menit, oh my God.
Kenapa gak dari dulu sih gue bikin ini?
Tuh, lihat tuh, ide gue kan tuh.
Lama banget lagi Tasya.
Ngapain sih dia nyuruh gue datang sini?
Lo ngapain sih nyuruh gue datang ke sini malem malem gini lagi?
Gue cuman pengen bilang sama lo.
Gue pengen gue ngejalin hubungan sama Davin itu dengan kejujuran.
Dengan yang bener-bener aja deh.
Lo mau kasih tahu ke Davin?
Kalau kita yang udah tuker kado, gitu.
Mulai hubungan gue sama Davin dengan kejujuran.
Udah capek terus-terusan diteror sama kebohongan.
Lo jangan bodoh.
Kalau lo mau jujur atas kemarin yang kita lakukan.
Sampai kapan pun lo gak bakalan dapetin hatinya Davin lagi.
Percaya deh sama gue.
Davin bakalan benci banget sama lo.
Tapi gue udah capek, Di.
Gue udah capek terus-terus diteror sama kebohongan.
Ngerasa bersalah di depan Davin.
Pilihan lo sekarang cuma dua.
Lo dapetin Davin dengan cara kayak gini?
Lo bakalan dibenci sama Davin seumur hidup lo.
Gue kasih tahu ya sama lo.
Kalau Rara tahu.
Davin segitunya perhatian sama Rara.
Gak lama lagi mereka bakal balikan.
Lo rebut Davin dari Rara.
Atau lo kehilangan Davin selamanya karena Davin benci banget sama lo.
Tapi kamu tuh masih kalah jauh sama teman kamu si Michelle itu.
Ya, I will proud of you kalau kamu tuh bisa ngalahin Michelle.
Daripada usaha aja buat ngedeketin Rifki.
Mami tuh mau kamu tuh lebih berprestasi, baby.
Kayak Michelle yang videonya tuh sempat viral dan masuk TV.
Kamu tahu nggak, gara-gara live IG kamu itu, teman-teman kolega mami itu banyak tanyain kamu ke mami.
Dan akhirnya mereka komentar negatif tentang kamu.
Kamu tuh harusnya lebih berprestasi.